Terima kasih Anda masih bersama kami.
Seorang pencuri Kamis malam menjadi bulan-bulanan massa.
Setelah tertangkap basah saat membobol sebuah rumah di Probolinggo.
Pelaku yang menyembunyikan barang curian di balik bajunya.
Tidak berkutik saat digeledah pemilik rumah.
Seorang pelaku pencurian spesialis rumah kosong.
Di kota Probolinggo Kamis malam babak belur dihajar warga.
Usai tertangkap basah pemilik rumah, pasangan suami istri Wiril.
Dan Sri Utama, warga Mayangan, Kota Probolinggo.
Dalam video amatir yang direkam warga.
ADR pelaku pencurian yang masih berusia 22 tahun.
Warga Kademangan Kota Probolinggo tak berkutik di hadapan pemilik rumah dan warga.
Saat digeledah dari balik baju pelaku.
Warga menemukan barang curian berupa dua buah ponsel.
Liontin kalung, sejumlah uang dalam dompet dan beberapa pak rokok.
Geram melihat pelaku yang terus mengelak, beberapa warga menghajar pelaku.
Dari hasil pemeriksaan pelaku.
Polisi menduga masih ada pelaku lain dalam kasus pencurian ini.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Pelaku ditahan di Mapolsekta Probolinggo.